Rambut hitam sebahu dan kacamata hitam.
Begitulah Atik Sibi diingat sebagai salah satu rocker di industri musik Indonesia.
Tenar di era 80 hingga 90-an, Atik yang kini menetap di Amerika Serikat.
Sempat buka-bukaan soal pribadinya kalau mampir untuk manggung di Jakarta.
Kalau boleh kita flashback nih ke belakang.
Perjalanan dalam karir musik Mbak Ati itu seperti apa sih?
Kita lebih dekat gitu.
Karena waktu itu musisi, penyanyi belum sebanyak sekarang.
Tapi kalau saya lebih seneng zaman dulu ya.
Kalau zaman dulu kan orang hanya bisa ngelihat di TV atau misalnya lagi di tabloid kayak gitu. Dengar lewat radio.
Industri musik dan dunia di sekitarnya memang terus bergerak.
Genre rock yang diusung sang bintang kini sedikit meredup.
Atik punya komentar sendiri soal ini.
Musik sekarang tuh gimana sih?
Tapi saya tetap percaya bahwa di setiap genre musik itu pasti ada.
Meski dalam waktu dekat Atik Sibi tak punya rencana untuk merilis album baru.
Ia berharap suatu saat bisa menghasilkan karya baru yang bisa lebih menyuarakan dirinya.
Kalau misalnya saya keluarin album lagi.
Aku sih, aku juga nggak mau yang bener-bener generic rock gitu ya.
Ya aku pengennya mix gitu, apa ya. Ya.
Ya, ambil sana sini gitu.
Sebanyak 18 album telah dilahirkan Atik Sibi selama hampir 4 dekade berkarya.
Kehadiran kembali Atik Sibi di Indonesia.
Setidaknya cukup membasuh kerinduan para penggemar musik rock tanah air.
Kinanti Munggareni, Yosua Edi, Jakarta.